Saudara, pagi hari ini kita akan simak cerita dari diaspora Indonesia di Australia.
Untuk mengetahui suasana Ramadan di sana.
Sudah ada diaspora Indonesia Lukni Hakim.
Selamat dini hari waktu Indonesia, Mas Lukni.
Di sini kan sudah masuk tanggal 23 Maret 2024 pukul 2.30.
Kalau di Australia jam berapa nih, Mas?
Di sini berarti sekitar jam 5.
Mas, ini kan secara geografis kan Indonesia sama Australia kan tidak jauh Mas ya.
Nah, kalau warga Muslim Indonesia di sana itu sebenarnya populasinya banyak atau tidak nggak?
Untuk di sini sebenarnya cukup banyak.
Tapi hanya hanya, apa namanya, di Australia karena Australia sangat besar.
Diaspora di sini terbagi di banyak wilayah di Australia.
Ya, cukup banyak di Australia sebenarnya.
Nah, berarti kalau untuk mencari tempat ibadah itu mudah nggak, Mas?
Kalau untuk di tempat saya.
Kebetulan di tempat saya hanya terdapat satu buah masjid.
Dari rumah saya sekitar berjarak.
Aktivitasnya tidak terlalu ramai seperti masjid-masjid yang ada di kota besar mungkin.
Ya, jadi tidak terlalu banyak kegiatan di masjid di sekitar saya.
Baik, nah ini kan kita sudah mulai menjalankan ibadah puasa nih Mas ya.
Ada perbedaan nggak sih, Mas, antara puasa di Australia dan puasa di Indonesia?
Di sekitar saya, orang-orang di sekitar saya.
Ya, saya merasa sendirian saja seperti itu.
Setiap akhir pekan hari Sabtu kita selalu mengadakan.
Tarawih bersama seperti itu.
Komunitas Indonesia ini dilaksanakan secara swadaya.
Atau difasilitasi dari kedutaan besar?
Di sini kami melakukannya secara swadaya.
Sebenarnya sudah selalu ada apa namanya?
Perkumpulan atau pengajian setiap bulannya.
Setiap kali ada kegiatan-kegiatan agama, kita selalu mengadakan bersama, terutama di bulan Ramadan seperti sekarang ini.
Baik, nah kalau dari Kedutaan Besar sendiri nih Mas, apakah ada acara tarawih bersama atau buka bersama gitu nggak Mas, atau semacamnya gitu Mas?
Untuk sejauh ini tidak ada.
Kami juga dari komunitas juga belum ada undangan.
Jadi dari entah itu dari KBRI ataupun dari KJRI, sampai saat ini belum ada kegiatan-kegiatan untuk mengisi Ramadan.
Oke, baik. Nah, Mas, boleh diceritain nggak sih kalau misalnya puasa di Australia itu durasinya apakah lebih lama atau lebih sebentar atau sama aja deh sama di Indonesia?
Untuk di Australia, kebetulan saya sudah menjalani beberapa kali Ramadan di Australia dan kebetulan pada musim dingin atau winter.
Kalau musim dingin itu di sini durasinya lebih pendek dibandingkan ketika summer.
Karena di sini ketika winter matahari terbenam lebih lebih awal.
Dan untuk saat ini kita memasuki musim apa namanya gugur, autumn.
Jadi pergantian dari musim panas ke musim dingin.
Jadi ya kalau di sini sejauh ini saya mengalaminya lebih cepat durasi puasanya.
Baik, nah Mas Lukni, dari informasi yang kami terima di Australia sendiri sempat terjadi cuaca ekstrim nih.
Nah, apakah cuaca ekstrim ini berpengaruh pada masyarakat di sana yang menjalankan puasa?
Dan cuaca ekstrim ini biasanya terjadinya di daerah mana aja sih, Mas?
Oh ya betul. Jadi ada beberapa.
Jadi untuk di Australia, kita cuacanya itu sangat berbeda-beda di tiap negara bagian.
Seperti misalnya di tempat saya, ini termasuk bersahabat berdasarkan pengalaman dari teman-teman saya.
Karena cuacanya tidak terlalu dingin.
Jadi untuk Ramadan di Sunshine Coast ini cuacanya lebih bersahabat.
Tapi untuk ada teman saya di daerah Adelaide.
Di sana kebetulan sedang atau masih panas, musim panas.
Sebenarnya sudah autumn, tapi di sana masih lebih panas daripada di Sunshine Coast.
Sehingga mereka di sana.
Tantangannya lebih besar daripada di sini.
Karena kebetulan mereka juga bekerjanya di outdoor.
Jadi lebih terasa mungkin puasanya.
Karena mungkin lebih haus dan laparnya akan lebih terasa daripada saya yang tinggal di sini.
Tidak panas dibandingkan daerah Adelaide atau mungkin di Sydney.
Nah, Mas Lukni, kan berpuasa ini tidak lepas dari hidangan-hidangan Ramadan.
Yang biasanya diburu saat buka puasa maupun sahur nih.
Nah, apakah di Australia ada makanan khas Australia?
Yang biasanya diburu sama warga negara Indonesia di sana untuk berbuka puasa, Mas?
Tetapi banyak diaspora yang tinggal di Australia.
Mereka biasanya melakukan atau membuat semacam catering untuk diaspora yang lainnya.
Jadi mereka memasak makanan, kemudian mereka menjualnya kepada diaspora.
Jadi biasanya mereka membuat jadwal.

Atau di Facebook pada diaspora lainnya.
Jadi diaspora yang mungkin rindu dengan makanan Indonesia bisa pesan dari teman-teman.
Yang melakukan tethering tadi.
Nah, Mas, ini kan Mas Lutfi sudah cukup lama ya tinggal di Australia.
Ada nggak sih, Mas, makanan Nusantara
Yang paling dikangenin sama Mas Lukni?
Ditemukan nih di Australia? Susah nggak nih, Mas, ngedapetinnya?
Kalau yang dikangenin sih, mungkin masakan orang tua.
Karena kalau secara umum makanan di apa, Indonesia di sini cukup sulit mendapatkannya.
Ya mungkin kita harus masak sendiri atau seperti tadi, biasanya ada diaspora Indonesia yang menerima pesanan makanan untuk dijual.
Jadi mungkin seperti itu di sini.
Cara menanggulangi kerinduan akan makanan Indonesia.
Iya, baik. Nah, ini Mas Luk nih udah kurang lebih 10 tahun di Australia, Mas ya.
Ada rencana mudik ke Indonesia nggak, Mas?
WNI di sana juga punya tradisi mudik balik ke Indonesia dulu gitu untuk Lebaran di sini atau gimana, Mas?
Ya, kebetulan tahun ini atau Lebaran ini saya akan pulang.
Jadi awal April nanti saya akan mudik.
Dan kebetulan juga banyak teman-teman saya juga yang akan mudik juga di Lebaran ini.
Karena lebaran-lebaran sebelumnya kita terbentur.
Tidak bisa pergi, tidak bisa mudik.
Dan mungkin Lebaran ini akan ada banyak untuk teman-teman saya dan juga saya yang akan mudik ke Indonesia.
Baik, terima kasih Mas Lukni Hakim sudah meluangkan waktunya untuk sharing-sharing bersama pemirsa Kompas TV.
Bagaimana suasana Ramadan di Australia?
Semoga nanti mudiknya dilancarkan, Mas, dan selamat menunaikan ibadah puasa.
Amin. Terima kasih, Mbak Desi.